Sebagai langkah mempermudah sekaligus meningkatkan kenyamanan penyandang disabilitas dalam melakukan mobilisasi di area transportasi umum,
Mulai hari ini PT MRT Jakarta menyediakan fasilitas baru yang menunjang komunikasi dua arah antara pengguna MRT dan petugas di stasiun.
Bernama Dina atau Digital Intelligent Assistant, mesin komunikasi ini memberi informasi melalui teks, audio, dan visual.
Ini adalah inisiatif ya yang dihasilkan oleh insan-insan teman-teman MRT Jakarta berdasarkan pengalaman melayani penumpang selama ini.
Dan dengan teknologi yang semakin maju, mereka mendesain sendiri sebuah fasilitas yang kemudian diberi nama DINA.
Yang bisa digunakan untuk semua pengunjung, semua penumpang.
Tetapi dibuat seramah mungkin untuk teman-teman disabilitas.
Tak hanya dilengkapi kamera dan pengeras suara, mesin tersebut dilengkapi huruf braille untuk memudahkan warga tunanetra.
Bagi penumpang tunarungu, petugas memberi bantuan dengan bahasa isyarat ataupun melalui tulisan.
Fitur yang ada dalam mesin dilengkapi pilihan untuk mendapat bantuan dari petugas.
Alat ini sungguh membantu khususnya buat teman-teman disabilitas dan ini juga bisa berfungsi.
Buat bukan disabilitas saja, buat lansia juga bisa.
Karena untuk jarak-jarak yang jauh dan di mana ada kerumunan seperti ini.
Ada kemungkinan saya sebagai pemakai kursi roda tidak terlihat oleh petugas.
Tapi dengan digital intelligent assistant ini kita bisa berkomunikasi dan bisa cari tahu, menanyakan ke mana arah kita ingin melanjutkan perjalanan.
Mesin ini baru dioperasikan di 3 stasiun MRT, yakni di Bundaran HI, Blok M, dan Lebak Bulus.
PT MRT menargetkan dalam 3 bulan mendatang 13 stasiun MRT sudah difasilitasi layanan digital intelligent assistant.
Pengurus Gerakan Aksesibilitas Umum Nasional atau GAUN mengapresiasi hadirnya layanan baru tersebut.
Namun, pihaknya juga berharap setiap moda transportasi terintegrasi dan semakin ramah bagi penyandang disabilitas.
Kemudian pemindahan antar moda juga masih jadi kadang-kadang menjadi kendala.
Meski diprioritaskan bagi penyandang disabilitas, Dina dapat digunakan masyarakat umum untuk kepentingan darurat terkait dengan kesehatan, keselamatan, dan keamanan.
Sesuai dengan standar pelayanan minimum yang tertuang dalam Pergub Nomor 95 Tahun
Kalau dari selintas berusaha untuk mencoba menggunakan fasilitas baru dari PT MRT.
Saya sih menilai bahwa untuk mesin ini sendiri kurang tinggi untuk ukuran pengguna yang memiliki tinggi di atas 160 cm.
Kemudian kalau dilihat dari lingkup mesin ini, seperti kurang kedap suara.
Sehingga untuk pemberian informasi, yakni audiovisual kurang begitu terdengar.
Saya pun sebagai salah satu penggunanya harus lebih dekat lagi dengan mesin ini.
Supaya informasi yang ingin saya dapatkan bisa terdengar lebih jelas.
Gubernur DKI Jakarta menyambut baik inovasi dan layanan ramah disabilitas di stasiun MRT ini.
Ia menyebut Pemprov DKI Jakarta berkomitmen memberi fasilitas yang setara bagi semua warganya.
Memiliki komitmen untuk memberikan fasilitas yang setara bagi seluruh warga.
Sebagian dari warga kita itu membutuhkan pelayanan khusus.
Fasilitas ini menjadi semacam penanda bahwa masyarakat penyandang disabilitas ke mana saja.
Jika membutuhkan dukungan, pelayanan, mereka akan bisa mendapatkannya.
Hari Disabilitas Internasional menjadi momen untuk berpartisipasi.
Serta mendukung peningkatan hak dan kesejahteraan penyandang disabilitas.
Selain menyediakan fasilitas yang optimal dan ramah disabilitas,
Petugas berharap pengguna berkontribusi menjaga fasilitas dengan baik. Larissa Aradia, Andriawan Saputra, Jakarta.